Datang bersama mamahnya ingin memberikan perhatian ke Boy, ya. Baik.
Besok-besok Bibi kalau keluar jangan cuma.
Kalian pakai ide yang lebih smart dong.
Lo ajak anggota geng Warrior buat join kalian.
Kalau mereka nggak mau, hajar.
Klub Warrior akan kehilangan powernya.
Nggak segampang itu.
Lo itu nggak tahu.
Kalau nggak dicoba kan kita nggak tahu.
Gimana tadi urusannya?
Gak akan ngerebut pelanggan kita lagi.
Kita juga udah ambil duitnya.
Uangnya diambil Boy.
Terus kalian diem.
Boy bener-bener keterlaluan.
Padahal uang itu bakal gue kasih ibu sama adik gue.
Dean ini terlalu baik untuk orang yang baru gue kenal.
Ada maksud lain yang diam-diam dia simpan.
Apalagi dia selalu ikut campur sama urusan geng serigala.
Bisa ngebantu semua urusan.
Ya.
Denger ya.
Gue gak butuh uang dari lo.
Gue bisa dapetin dengan cara yang lain.
Oke. Gak mau.

Suatu saat kalian pasti butuh.
Lo lagi emosi kan, lagi marah sama Boy kan?
Lo tenangin diri lo.
Gue semakin curiga sama Dean.
Dia pasti punya maksud lain.
Di balik kebaikan dia selama ini.
Den boynya udah sehat, dia baik baik aja.
Den Boy gak ada di rumah.
Kok gak ada di rumah sih, Bi? Kan habis kecelakaan.
harusnya istirahat tadi siapa yang berada di rumah
Tadi sih Bibi udah tahan dia.
Supaya istirahat dulu.
Ah, padahal udah bela-belain ke sini buat nengokin.

Kalau Non Sila datang ke sini.
Makasih ya, Bi.
Jangan lupa sampein. Aku balik dulu.
Jalan dari sana ke sini.
Papahnya Boy ada?
Papanya Boy itu selalu sibuk, Man.
Jarang ada di rumah.
Mama tanya sama Bibi. Bapaknya ada?
Iya, Bu, bener.
Papanya Boy gak pernah ada di rumah.
Dia sibuk ngurus bisnisnya.
Udah kaya masih.
Aja rajin kerja.
Wangi duitnya kecium dari sini.
Lagi gak di rumah lagi.
Aku jadi gak bisa kenalan sama papahnya Boy.
Yaudah, Bi, jangan lupa sampein ke Boy.
Sama tolong disampaikan lagi satu lagi.
Sila datang bersama mamahnya ingin memberikan perhatian ke Boy.
Terima kasih. Dan satu lagi.
Besok-besok Bibi kalau keluar jangan cuma bawa diri aja ya.
Untuk mamahnya Sila.
Udah, yuk. Sunscreen ini mahal.
Catering malamnya mahal.
Makasih ya, Bi.
Cantik banget kalungnya.
Tanda cinta Mama buat Reva.
Kalau mama sudah nggak ada nanti.
Reva jangan sedih ya sayang.
Cinta Mama gak akan pernah pergi, Nak.
Cinta Mama akan selalu.
Ada buat Reva.
Sama seperti kalung liontin hati ini.
Selama ini gue udah jagain kalung itu.
Nggak tahu ada di mana.
Aku gak bisa jagain kalung pemberian mama.
Sebenarnya lo gak perlu khawatir.
Tanpa lu suruh pun.
Gue pasti cari kok kalungnya sampai ketemu.
Gue tau kok apa artinya tanggung jawab.
Buktinya gue datang lagi ke sini.
Untuk cari kalung lu kan?
Gue cuma butuh waktu.
Karena gue takutnya orang lain.
Ngeliat nanti malah salah paham.
Lagi sih? Hah? Lo tuh udah ngerjain gue.
Kalung gue, terus giliran.
Cepetan dong. Ntar keburu.
Serigala. Motor doang cc gede, jalan kayak keong. Yan, ngapain berhenti sini? Bener.

Santai di situ.
Mau dicari berapa kali pun pasti nggak akan ketemu.
Apa gue ganti aja ya?
Seenggaknya kan kalau gue niat untuk ganti, dia tahu kalau gue pengen tanggung jawab.
Kalau gue tuh bener-bener pengen balikin kalung dia.
Udah samperin aja langsung.
Kalian ngapain rame-rame mau ke mana sih?
Ah, elah lu enak banget lu nanya.
Dari tadi kita muter-muter nyariin lo.
Untung aja kita belum nyerang markas geng serigala.
Lu mau nyerang markas geng serigala?
Mau ngapain sih kalian?
Ini si Ian ngira lo diserang sama Mondi.
Soalnya kan Mondi tahu lo habis kecelakaan.
yah kita takut
Mondi tau gue kecelakaan.
Mondi tau dari mana?
Ya namanya juga anak motor.
Berita soal kecelakaan, jatuh dari motor.
Cepet nyebarnya, Boy.
Apalagi lu yang kecelakaan.
Lagian lu udah keluyuran aja, lagi sakit juga.
Diteleponin susah bener ngangkatnya.
Gue ngecek handphone dari tadi.
Gue lagi fokus nyari barang, Yan.
Gue ngilangin barang orang dan sampai sekarang belum ketemu.
Penting banget kayaknya.
Nanti lagi aku ceritain panjang ceritanya.
udah sekarang kan kalian udah liat nih gue gak kenapa napa
Gue baik-baik aja.
Mendingan sekarang bubar deh.
Dan ingat ya satu hal nih.
Gue pesenin, gue tekenin sama kalian semua.
Jangan pernah inisiatif untuk nyerang geng serigala.
Kalau belum ada kode dari gue.
Kalau gue gak nyuruh apa-apa, gak usah nekat kayak gitu.
Gue gak mau ya.
Kalau citra klub warrior ini jadi jelek.
Bubar kalau dengar.
Yaudah ya, kita bubar sekarang.
besok kita ngumpul di base camp
Kenapa nggak di dekat kampus lo aja di warungnya Manini?
Sekalian lihat yang bening-bening.
Iya, nah iya, nah.
Harusnya lu bersyukur kurus.
Lu masih bisa menikmati ketampanan gue ini.
Udah, kayak anak kecil tau gak?
Yaudah, gue ikutin permintaannya kurus.
Besok kita nongkrong di warung Manini ya.
dari gue duluan ya
Gue juga, Boy, ikut.
Udah pada bubar ah.
Lagian ngapain sih lu mau ke rumah gue?
Lah, gue pengen makan enak lah.
Tahu boy, kasihan nih Ian.
Udah ngidam deh.
Aku mau ke rumah.
Aku.